Pemirsa, telah terjadi kecelakaan dengan motif bunuh diri.
Korban ini seorang perempuan dengan ciri-ciri berkulit putih, berambut panjang.
Berusia sekitar 20 tahun.
Di rel kereta api di daerah Jakarta Selatan.
Jasad korban sekarang sudah dibawa ke rumah sakit Medika untuk diotopsi.
Sekian sekilas info.
Iya beneran, itu Adriana ciri-cirinya kayak
Gue langsung ke sana ya.
Yaudah, bentar lagi gue ke sana ya.
Neng mau pamit ya, Bah ya, mau ketemu temen ya.
Kenapa Neng harus pamit?
Kenapa Neng harus pergi?
Kenapa tidak temennya?
Neng aja ke sini, Neng.
Ya, lega iya bengkel sok.
Ih, si Abah mah yang gak bisa tuh Abah.
Lagian abah mah kepo ini itu pengen tahu wae.
Ya Neng kan orok Abah tuh wajar atuh.
Ih, Abah, Neng tuh udah bukan orok lagi.
Yaudah kalau gitu.
Kalau misalkan Abah nggak ngizinin Neng, Neng mau baur sama Abah.
Eh, jangan banget, Neng.
Neng udah tahu, Abah tidak bisa melihat Neng baut.
Ya. Please besok lah mangga.
Mau ke mana sok pergi?
Alhamdulillah. Nah gitu dong, Abah.
Ih, Abah, enggak.
Neng sendiri aja ah.
Kunaon Neng sendiri sama Om Dudung we?
Abah takut Neng ada apa-apa ya.
Oh, Abah takut Neng ada apa-apa, tapi Abah nggak takut kalau Neng bawa seumur umur.
Ya Rabbi, nauzubillah min dzalik, seumur hidup neng banget.
Aduh, tidak kepikiran sama Abah sama sekali.
Udah sok neng.
Enggak lah. Ingat ya, jaga jarak.
Udah kalau gitu, Neng ganti baju dulu ya.
Memangnya kalian benar tidak tahu ada apa dengan si Neng?
Sama si Kemot.
Tidak tahu, Bah.
Oh, saya juga tidak tahu. Benar.
Kamu tuh jangan api-api.
Jangan menyembunyikan segala sesuatu dari saya ya.
Tapi sebentar, Bah.
Saya mau menanyakan sesuatu.
Dari kemarin ya, nih.
Dari rumah sakit.
Abah nanyain terus si Kemot.
Abah teh kangen, rindu sama si Kemot.
Sono sama si Kemot.
Jijik banget saya sono sama si Kemot.
Ini masalahnya kenapa selama saya sakit.
Itu menghilang aja dari pandangan saya.
Tidak menjenguk saya.
Si Neng ditanya juga tidak tahu.
Sardung juga selalu buang mata.
Di kede geura backhand nanti sama saya.
Ini ada apa sebenarnya?
Teu nyaho saya mah.
Ini kalau si Abah tahu si Kemot jadi berubah.
Bisa kacau dunia percintaan Neng Raya sama si Kemod.

tadi mau berbelit lagi
Hah, iya. Enggak ah. Iya deng, apa? Enggak jadi dah. Beneran mau tahu kenapa?
Seharusnya lo gak pengen tahu. Lo kan pembantu di sini. Kenapa jadi kepo banget sih lo? Mendingan.
Sekarang juga lo siapin gue teh manis anget. Sekarang juga. Kalau lo nggak nyiapin sekarang.
Juga hidung lo tuh yang tinggal seuprit bakalan gue potong, gue ambil, gue buang jauh-jauh. Kagak bisa napas lo.
Mau. Hidung Surti teh habis dong nyomud. Buat teh manis buat gue. 3, 2, 1.
Buset, gue dikasih kemoceng.
Tapi kalau Adriananya bener-bener nekat bunuh diri gimana? Ah, bodo amat lah. Tapi kalau beneran.
Mati. Ih, ngeri juga ya. Ih. Udah deh ya, jangan mikir yang aneh-aneh. Nyalain TV aja deh. Pemirsa.
Telah terjadi kecelakaan dengan motif bunuh diri. Korban ini seorang perempuan dengan ciri-ciri.
Berkulit putih, berambut panjang, berusia sekitar.
20 tahun di rel kereta api di daerah Jakarta Selatan. Jasad korban.
Sekarang sudah dibawa ke rumah sakit Medika untuk diotopsi. Sekian sekilas info. Iya beneran, itu.
Adriana ciri-cirinya kayak gitu. Wah, dia serius bunuh diri. Kereta api lagi. Sadis banget.
Nelfon, nelfon aja deh. Aduh, aduh bahaya. Nekat dia.
Jeduk. Bunyi apanya? Ini apa ini? Asal-asalan aja. Ya udah, pencet.
Halo, denger nggak? Denger nggak? Halo, Adriana, ini tante. Ih, asal-asalan aja. Bawa aja yuk. Bawa aja. Halo, Adriana. Kok mati ya?
Itu bunuh diri, terus handphonenya kelempar, terus ada yang ngambil, terus gimana dong? Hah? Enggak, telepon lagi.
Beneran gak sih? Kalau udah masuk berita kayaknya beneran nih. Halo?
Kok gak aktif?
Aduh, si nyomud pakai nyanyi segala, suaranya aja kagak enak, pales, cocok tuh buat jadi kenek supir.
Gak bisa nih. Kayaknya aku harus ngecek ke rumah sakit.
Apa benar si Adriana itu bunuh diri?
Aduh, ya ampun.
On banget sih kamu pakai acara bunuh diri segala.
Aduh, kamu gak tahu apa karir kamu tuh sebenarnya cemerlang.
Oh, Oon kok dipelihara.
Oh, di sana, Pak.
Saya mau nanya tentang korban kecelakaan yang tadi itu disiarin di TV barusan itu tuh.
Maaf, Bu, kami belum bisa mengizinkan tamu untuk melihat jasad korban.
Tapi masalahnya nih saya bukan tamu, suster.
Tapi saya itu keluarga.
Oh, ibu keluarganya?
Kalau gitu ikut saya.
Tapi ibu harus tawakal ya.
Ibu harus tenang.
Kamu ikut dong, suster.
Aku tinggal dulu ya.
Duh, nggak cocok.
Kok ngeri ya?
Yang ini jenazah.